Partai Demokrasi Indonesia atau PDI Perjuangan.
Untuk membantu calon kepala daerah yang akan maju pilkada.
Ahok pun menyerahkan kepada organisasi.
Soal peluangnya maju Pilgub Sumatera Utara.
Basuki Cahayapurnama atau Ahok. Makanya saya bilang udah.
Menyebut Megawati memintanya membantu calon kepala daerah. Saya manggilnya Ahok aja dah.
Dari PDI Perjuangan yang maju di Pilkada. Assalamualaikum.
Mengenai peluangnya maju di Pilgub Sumatera Utara,
Ahok menyerahkan kepada organisasi.
Namun saat ini tidak ada penugasan dari DPP.
Untuk Ahok maju di Pilkada 2017.

Untuk di pilkada ya.
Saya justru penugasan saya itu kayaknya nih.
Membantu orang-orang yang mau maju pilkada ini.
Saya masuk ke Komisi 2 ini.
Tapi Pak, kalau ditugaskan apakah akan siap, Pak?
Ya kita secara organisasi ya pasti disiplin organisasi ya.
Tapi sekali lagi sejauh ini nggak ada penugasan ke sana.
Politisi PDI Perjuangan Chico Hakim mengungkapkan,
Belum ada kepastian penugasan secara definitif.
2024. Belum ada kepastian dari PDI Perjuangan.
Tapi juga untuk calon calon kepala daerah yang lain.
Atau bakal calon kepala daerah yang sudah mendaftar.
Kami belum memberikan penugasan yang definitif.
Bagi siapa pun untuk maju di 500.
Kalau kita bicara soal PDI Perjuangan.
Tentunya kita tahu bahwa kader kader di PDI Perjuangan.
Itu tegak lurus dengan aturan aturan organisasi.
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Telah memberi tugas kepada Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Namun, Megawati tak menyebut secara detail tugas Ahok ke depan.
Ungkapan Megawati muncul di tengah rumor Ahok.
Akan maju pemilihan gubernur Sumatera Utara.
Sekarang beliau bersama kita sudah keluar dari pemerintahan.
Oke, sudah ada tugasnya.
Menantu Jokowi yang juga kader baru Partai Gerindra.
Digadang-gadang akan maju di Pilgub Sumatera Utara.
Menurut Ketua DPD Gerindra Sumatera Utara,
Di Pilgub 2024 Sumatera Utara,
Bobby Nasution akan menjadi prioritas Gerindra.
Putusan Rakornas 7 Mei yang lalu.
Itu memprioritaskan kader internal untuk maju di pemilu kada serentak ini.
Bobi memang sejak awal.
Ada di radar kami untuk menjadi seorang calon potensial gitu ya.
Dan memang sejak beliau dulu kita usung bersama PDIP.
Dan beberapa partai lain sebetulnya di wali kota Medan.
Pak Bobi ini sangat intensif gitu ya.
Dan beliau sangat aktif untuk hadir di setiap acara acara Gerindra.
Minggu lalu beliau kemudian mendaftar lebih awal dulu sebagai kader.
Lalu kemudian lanjut mendaftar sebagai bakal calon gubernur Sumatera Utara melalui Gerindra.
Dan beliau menjadi salah satu calon potensial untuk kami usung nanti di Pilgubsu.
Tentu nanti keputusan final adalah ada berada di ketua umum.
Menurut pengamat politik Universitas Sumatera Utara, Warjio,
Pilihan Gerindra memilih Bobby untuk maju di Pilgub 2024 Sumatera Utara.
Karena dapat meraup pemilih pemula.
Kalau kita lihat misalnya beberapa.
Demikian juga dengan tren suara di pemilu legislatif kemarin.
Dan kemudian juga rekam jejak ya.
Kepala daerah yang ada di Sumatera Utara, maksud saya itu.
Apakah kemudian nanti Bobi.
Gubernur yang lama, Pak Edi Rahmayadi misalnya.
Atau bahkan wakilnya Musara Jeksa.
Kalau melihat kondisi seperti ini.
Maka pilihan politik Gerindra.
Dan barangkali nanti plus juga Golkar.
Itu kepada Bobi menurut saya itu pilihan yang sangat rasional.
Pertama, Bobi memang punya rekam jejak untuk konteks pembangunan di Kota Medan.
Yang sekarang ini sedang dipromosikan.
Jejak jejak pemilu legislatif yang lalu.
Ini kita bisa melihat bahwa elit elit Jakarta.
Baik ketua umum partai partai pendukung pemerintahan sekarang itu kan.
Dalam setiap kampanye selalu mengkampanyekan bahwa.
Bobi lah calon yang punya potensi untuk dipilih.
Dan perkiraan kita tepat ya.
Karena memang itu pilihan rasional menurut saya gitu.
Saya kira beberapa pertimbangan penting yang harus diperhatikan bahwa.
Itu lebih daripada 50% gitu ya.
Pemilihnya bersumber daripada pemilih pemula gitu.
Siapa kira kira calon yang representasinya untuk pemilih pemula?
Tentu bisa dijawab dengan tegas itu adalah Bobi.
Itu tidak, ya, tidak merepresentasikan itu.
Itu kan terkesan all gitu ya, tidak dianggap belum bisa mengikuti perkembangan mereka.
Saya kira ini kondisi penting dan itu sudah dibuktikan.
Dengan dukungan di dalam pemilu legislatif.
Maka secara langsung akan berhadapan dengan Gubernur petahana Edy Rahmayadi.
Akankah Ahok juga diterjunkan di Sumatera Utara untuk melawan Bobby Nasution?
Tim Liputan, Kompas TV.